Sejak peluncuran uang kertas baru tahun emisi 2022 oleh Bank Indonesia,
Warga antusias menukarkan uang lama dengan uang baru.
Di Cirebon, Jawa Barat, ratusan orang Jumat pagi mengantre panjang untuk menukarkan uang.
Sejumlah warga mengaku tertarik dengan tampilan uang kertas baru ini.
Selain itu, uang baru disebut juga dinilai lebih awet dan tidak mudah kusam.
Meski uang baru sudah diluncurkan, uang rupiah lama masih bisa digunakan sebagai alat transaksi resmi.